Anda masih di Good Morning, suasananya semakin meriah, semakin ceria pagi hari ini.
Ada teman-teman saya yang rasanya tadi alat musiknya banyak, bandnya kayak lengkap, tapi.
Kok nggak ada drum, nggak ada gitar. Nggak ada, tapi suara-suara itu mampu diharmonisasi gitu ya, Bu. Mengolok-olok akal sehat kalian ini. Tapi bisa.
Gak main ini gitu kan? Nggak bisa, nggak bisa. Tapi oke, sebelum kita akan bicara mengenai bagaimana.
Cara memainkannya, apa istimewanya nih, ide awalnya nih, kenapa sih teman-teman Jakarta
Project membuat instrumen, membuat apa musikalitas dengan seperti ini? Ada yang mau
Jawab? Mbak Iren deh atau Mas Jubirnya Mas Jati kayaknya ya. Awalnya Abdi dalam.
Basicnya emang kita emang player semua, musisi. Karena kita pengen coba sesuatu hal yang
Beda. Makanya dulu saya sama Rizky namanya coba bikin sesuatu yang beda. Jadi nggak harus main.
Alat musik itu harus di instrumen yang sebenarnya.
Tapi kita aplikasikan di tablet. Alat musik apa saja yang bisa diaplikasikan di situ? Ya. Hampir semua.
Kalau untuk band sih semua ada sih, drum, gitar, bass, keyboard, untuk vokal juga ada, efek vokal juga ada. Oh, ada ya? Ada. Ini kalau Angklung
Juga. Oh iya, Ini kan ada angklung, bahkan ada angklung, ada gitar, ada bass, bener-beneran ya, ada drum.
Nanti aja deh, saya agak minder kalau gini. Tapi bisa lihat, bisa apa, kita harus bisa.
Main alat musik benerannya nggak? Harus bisa. Jadi ada apa kebutuhannya? Lebih Apa karena sense aja?
Atau memang notasi-notasinya sama persis gitu? Misalnya, teman-teman. Karena bermain di tablet ini jatuhnya lebih susah ya, Fik ya. Orang programming Iya. Maksudnya kayak buat gitar.
Lebih susah gitu. Medianya terbatas ya. Kayak fret gitar gini kan sebenarnya harusnya lebih
Panjang kan, ini terbatas jadi ukuran satu tablet ini aja. Oke. Jadi gimana cara mensiasatinya supaya biar
Bisa dimainin seperti gitar sebenarnya gitu. Kalau udah punya basic bermain instrumen mungkin lebih mudah jadi. Istimewanya bisa.
Lebih explore atau justru mengalami banyak keterbatasan keterbatasan dengan alat alat?
Elektronik seperti ini? Plus minus sih, minimal. Plusnya apa? Minimalis, cuman ya itu tadi ada fret yang Plusnya sih kayaknya lebih murah ya. Ini kan tapi lebih praktis ya kalau plusnya lebih praktis ya.
Sebelum teman-teman pada perform ya untuk menampilkan lagu berikutnya, saya mau coba.
Mas ini kan nggak cuma drum tadi, pakai drum ya. Tadi katanya bisa ini juga ya, perkusi juga. Bisa. Boleh.
Tunjukin ya perkusinya ke kita. Jadi ini Mungkin bisa dilihat di sini ya. Jadi ini di tabnya tuh ada.
Banyak sekali program. Banyak sekali ada drum, ada perkusi juga. Nah, bentuknya tuh memang ada bulat-bulatan seperti
Oh, kalau tadi drum kita sudah mendengarkan tadi kan dengan lagunya Adele. Kali ini.
Percussions, gimana coba? Percussionsnya boleh? Oh, ini saya coba konga ya, mungkin Sama Rian sekali. Konga.
Oke, langsung tarik orang di sebelah Anda dansa setelah ini. Tapi asik banget. Oke. Ya, oke, langsung. Dan Langsung aja lah. Saya
Juga saya juga nggak bisa juga kan karena kita kurang mahir dengan ini, langsung aja jangan.
Tapper Project ada lagi kan lagu yang mau kita sampaikan pagi hari ini. Ada nuansa Indonesia nggak sih? Harus.
Dong. Lagu-lagu Anda. Ini kita Oke, silakan. Silahkan Jakarta Pride Project lagi-lagi.
Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya Tuhan dari Jakarta. Kami menyanyi ya Tuhan memang.
Sengaja untuk menghibur, menghibur hati nan duka.
Burung merpati terbang cepat ya Tuhan tiada tara. Bila
Suka menyanyi. Badanlah sehat ya Tuhan, hati gembira. Buah mangga enak rasanya. Si mana lagi ya Tuhan paling ternama.
Ya Tuhan rajin bekerja, pasti.
Menjadi warga berguna.
Lagu lama ya Tuan dari Jakarta.
Kami menyanyi Tuhan memang sengaja.
Untuk menghibur, menghibur hati nan duka.
Burung dara, burung merpati.
Terbang cepat ya Tuhan tiada tara.